Ke informasi berikutnya, 19 pasien positif COVID-19 yang dirawat di Rumah Sakit Pertamina Jaya, Cempaka Putih, Jakarta.
Dinyatakan sembuh, rumah sakit rujukan COVID-19 yang berada di bawah holding Pertamina Bina Medika ini.
Juga merawat 59 pasien dalam perawatan serta 31 pasien positif corona sejak dioperasikan 13 April lalu.
Hingga pukul 00 Selasa ini, ada 90 orang yang sudah dirawat di Rumah Sakit Pertamina Jaya.
Baik yang positif COVID maupun berstatus pasien dalam pengawasan maupun orang dalam pemantauan.
Secara fasilitas baik infrastruktur maupun obat-obatan, Rumah Sakit BUMN di bawah Pertamina Bina Medika.
Sudah siap untuk melakukan pelayanan kepada masyarakat.
Selain menerima pasien rujukan, Rumah Sakit Pertamina Jaya juga menyarankan kepada masyarakat.
Yang telah berusia lebih dari 50 tahun apabila ada gejala COVID dengan penyakit penyerta atau komorbid.
Agar langsung menghubungi.

Untuk sementara, layanan laboratorium didukung mesin baru dapat menganalisis 1.500 sampel per hari.
Rumah Sakit Pertamina Jaya juga memiliki layanan terbaru seperti dua robot perawat.
Layanan medis di rumah pasien atau home care 24 jam.
Kami juga sudah punya untuk operasional drive thru.
Jadi kami menerima masyarakat yang ingin memeriksakan.
Diri secara mandiri, yaitu dia bisa merequestkan.
Untuk memeriksakan apakah positif atau negatif dengan cara di swab test.
Kami tidak menganjurkan dengan adanya rapid test karena memang.
Sisi keakurasiannya agak kurang bisa dihandalkan.
Pada awal bulan April 2020 telah dioperasikan sebagai rumah sakit rujukan COVID.
Dan juga ditambah dengan modular, ya, rumah sakit modular di halaman depan Hotel Patra Comfort ini.
Untuk Rumah Sakit Pertamina Jaya, kita sudah melakukan banyak sekali renovasi.
Baik itu ICU maupun non ICU ya, yang semuanya kami persiapkan untuk pasien COVID-19.